Menteri Hukum dan HAM Yasona Laoly menyebut pengesahan pendirian Badan Hukum Perkumpulan Tagar 2019 Prabowo Presiden sebagai siasat nakal.
Gerindra pun mempertanyakan perbedaan perlakuan Menkumham.
Karena sebelumnya organisasi Barisan Relawan Jokowi Presiden juga mendapat status badan hukum meski menggunakan kata presiden bahkan tanpa spasi.
Surat keputusan Menteri Hukum dan HAM tentang pengesahan pendirian Badan Hukum Perkumpulan Tagar 2019 Prabowo Presiden beredar luas.
Surat ini mengartikan bahwa Gerakan 2019 Prabowo Presiden kini resmi terdaftar sebagai perkumpulan.
Namun, Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli menuding pengesahan ini sebagai siasat nakal.
Siasat nakal itu berupa spasi di tagar 2019 Prabowo Presiden.
Dikutip dari laman cnnindonesia.com, Yasonna menjelaskan pasal 59 ayat 1 Undang-Undang Nomor 16 Tahun 2017.
Tentang penetapan atas Perpu Nomor 2 Tahun 2017 melarang dengan tegas nama instansi pemerintah digunakan sebagai nama perkumpulan.
Sikap Yasona mendapat respon dari politikus Partai Gerindra Habibur Rahman.
Habibur Rahman mempertanyakan perbedaan perlakuan dalam hal pembuatan nama badan hukum antara pihak oposisi dengan pendukung Jokowi.
Hal ini terkait dengan adanya organisasi serupa yang mendapat status badan hukum meski menggunakan kata presiden yang bahkan tanpa spasi.
Yakni Organisasi Barisan Relawan Jokowi Presiden atau Barajp.
Sementara inisiator Gerakan Nasional Prabowo Presiden Sufmi Dasko Ahmad merasa dipersekusi secara politik oleh Kemenkumham atas pernyataan Yasonna itu.
Sufmi merasa sudah mengikuti aturan yang ditetapkan agar gerakan ini legal.
Organisasi dan nama sesuai dengan yang boleh dikeluarkan oleh administrasi.
nah sekarang ada misalnya gerakan dibilang melanggar karena kemudian gak jelas
Yang tidak boleh supaya gerakan kami ini legal. Saya tuh mau kalau gerakan
Kemudian ada badan hukum.
karena ada nama prabonya kemudian dilarang larang
Kami kalau ke kepolisian.
Ya kan enak gitu loh. Nah, sekarang ada misalnya gerakan dibilang melanggar karena kemudian nggak jelas. Nah, sekarang kami gerakan.
Kami jelas juga disalahin. Maunya apa sih? Jangan karena ada nama Prabowo-nya kemudian dilarang-larang. Oke. Ini saya protes. Saya ini ngomong di seluruh apa namanya bangsa.
Indonesia dengar di TV. Kalau ini kemudian karena ada nama Prabowo-nya dilarang, ya jangan begitu dong. Saya
Kita merasa dipersekusi secara politik kalau kayak begini.
Sebelumnya, pada Jumat 7 September lalu, tagar 2019 Prabowo Presiden dideklarasikan untuk pertama kali.
Deklarasi tagar 2019 Prabowo Presiden ini merupakan yang pertama di Indonesia.
Tagar ini menjadi simbol perjuangan sebagai pengganti tagar 2019 ganti presiden.
Yang belakangan mendapat penolakan di berbagai daerah dan disebut-sebut menyulut perpecahan.
Ya, tren perang tagar ini muncul di Pilpres 2019.
Terbaru kubu Prabowo membuat tagar ataupun hashtag 2019 Prabowo Presiden.
Yang kemudian ini menjadi ramai diperbincangkan karena saat mendaftar ke Kemenkumham dianggap Menkumham Yasona Lauli.
Menyiasati aturan dengan memberikan spasi pada kata presiden.
Sementara kubu Gerindra mempertanyakan bagaimana sebenarnya dengan relawan Jokowi yang juga menggunakan kata presiden tapi juga lolos.
Kita akan ulas malam hari ini.
Saya sudah bersama dengan tiga narasumber.
Sebelah kiri saya langsung ada Bang Habibur Rahman, Kabit Advokasi DPP Partai Gerindra.
bang habibur rahma selamat malam
Yang di Lampung kemarin.
Dan di tengah sudah ada Bang Boni Hargens, pendiri Barisan Relawan Jokowi Presiden atau Bara JP.
Bang Boni, selamat malam.
Dan nanti untuk mengulas bagaimana dalam perspektif komunikasi politik sudah ada Mas Nyarwi Ahmad, Direktur Presidential Studies Dekod UGM.
Selamat malam, Mas Nyarwi.
Saya ingin langsung deh ke Bang Habibur Rahman.
Ini sebenarnya tagar 2019 Prabowo Presiden.
Dan kenapa sih Bang kok sekarang jadi ramai tampaknya ya?
Jadi kami ini sekelompok masyarakat.
Ada yang dari Partai Gerindra, ada partai lain.
Kemudian ada juga aktivis non partai.
Kami agak melihat tagar 2019 ganti presiden itu terlalu berat ya, karena banyak represi dan lain sebagainya.
Sehingga menurut kami kurang elegan.
Sehingga butuh yang baru.
Sementara nggak boleh vakum di gerakan civil society.
Sehingga kami mengusulkan dan menginisiatori yang namanya 2019 Prabowo Presiden.
Ada STR 1862 yang surat telegram Polri diatur.
Bahwa kalau 2019 ganti presiden, dibuat syarat-syarat yang seolah mudah tapi itu sebetulnya sulit.
Misalnya tidak mengancam persatuan dan kesatuan.
Itu kan subjektif sekali tergantung kepolisian.
Sementara disebut juga nih 2019 Prabowo presiden, ada syaratnya seolah sulit tapi bisa dipenuhi.
Susunan pengurus, inisiator.
Nah, itu kami penuhi.
Nah, kami daftarkan melalui, kami bikin akta notarisnya didaftarkan melalui notaris yang mendaftarkan.
Nah, kemudian muncul.
Situ.
Kami baru tahu belakangan dipersoalkan oleh Pak Menkumham.
Yang menurut kami mengeluarkan pernyataan yang sangat tidak patut.
Pernyataan itu keluar dari mulut seorang menteri.
Siasat akal katanya begitu, Bang.
Jadi patokan beliau adalah pasal 59 ayat 1 huruf A ya.
Undang-undang ormas yang mengatakan nama badan hukum tidak boleh sama dengan nama lembaga pemerintahan.
Tidak boleh sama.
Itu persis ininya.
Sehingga presiden itu tidak
Padahal kan namanya kan bukan presiden.
nama kita adalah dua ribu sembilan belas
Tagar badan hukum perkumpulan tagar.
Jelas ini beda dengan lembaga kepresidenan.
Itu katanya pasal 59 ayat 1 huruf A.
Punya Bara JP.
Punya Barajp.
Ada, ini kita di sini ya kan.
Sampai saat ini masih terstatus terdaftar.
Ini saya buka di apa namanya?
Mungkin bisa dicek ya.
Masih ada barisan relawan Jokowi Presiden.
Sehingga kemudian jadi.
Jadi presiden atau presi.
Sehingga kita melihat kalau itu yang dipersoalkan.
Kok yang satu masih bisa terdaftar?
Saya bukan melarang teman-teman.
Bara JP memakai pers.
Nama Barisan Relawan Jokowi Presiden juga berbeda.
Dengan institusi kepresidenan.
Mereka nggak salah.
Tapi kami nggak salah.
Nah, waktu pendaftaran konon ceritanya Pak Ilwan Notaris.
Memang ada kesulitan.
Mesin itu nggak bisa mendeteksi.
Jenis perbedaan seperti apa.
Sehingga ketika mengandung kata presiden.
Dengan serta merta menolak.
Mesin ini kan bukan manusia yang bisa.
Yang saya heran adalah.
Pak Menteri ini.
Beliau orang baik. Saya.
Saya suka dengan kebijakan kebijakan beliau.
Banyak yang bagus.
Tapi dalam kasus ini.
Seolah-olah kami mensiasati nakal.
Sistemnya yang harus diperbaiki.
Sehingga kami bisa juga.
Seperti saudara kami.
Yang memakai nama.
Barisan relawan Jokowi.
jadi sekarang terdaftar tidak sih bang
atau masih proses
Atau sudah gagal akhirnya?
Tagar 2019 ganti presiden.
Nama perkumpulannya nggak harus itu.
Nama satu media.
PT Tempo Dinamika Utama.
Apa gitu kan ya.
Begitu juga dengan aktivitas ini.
Dan keabsahan tagar itu kan diakui oleh STR Polri tadi 182.
Diatur detail loh.
Syaratnya ini segala macam.
Berarti kan keberadaan sah.
Sehingga pada akhirnya.
Untuk sementara ini.
Sebelum kami bisa berkomunikasi.
Kami mencari alternatif.
Kami membuat lagi yang namanya.
Gerakan Nasional Prabowo Presiden.
Arahnya seperti itu.
Apakah nanti diterima atau tidak.
KJP itu tahun berapa daftar, Bang?
Saya luruskan dulu ya.
Ini soal sejarahnya.
Dulu itu kan harus diakui bahwa kami memulai sebuah tradisi volunteerisme di dalam politik.
Kebangkitan masyarakat sipil.
Ditandai oleh kebangkitan relawan.
Ini biasanya muncul ketika partai politik dianggap.
Tidak lagi menjadi kekuatan mainstream.
Di dalam mempengaruhi.
Ketika masyarakat sipil makin cerdas.
Muncul kesadaran untuk.
Siapa pemimpin mereka.
Dan kami memulai gerakan.
Kerelawanan dalam politik itu.
An itu sudah mulai bergerak.
Dan awal mulanya.
Untuk Barajp itu.
Lalu kita formulasikan bersama.
Menjadi satu organ.
Yang betul-betul sebuah kelompok.
Relawan yang terorganisir.
Waktu itu namanya.
Barisan Relawan Jokowi.
Jokowi menjadi presiden.
Lalu ketika beliau terpilih di 2004.
Barisan Relawan Jokowi Presiden.
tiba tiba tahun dua ribu tujuh belas
Keluar peraturan menteri bahwa.
Tidak boleh memakai nama presiden.
Maka kita ganti lagi menjadi.
Barisan Relawan Jalan Perubahan.
Barisan Relawan Jalan Perubahan.
Jadi ketika daftar masih boleh begitu?
Pada waktu pendaftaran.
Kan aturannya belum keluar.
Aturan kan baru Belum, baru 2017. Undang-undang ormasnya ya?
Nah, pada saat undang-undang keluar.
Baru kita ubah.
Dalam praktek kita sudah berubah.
Jadi Barisan Relawan Jalan Perubahan. Nah,
Saya tidak mengerti, saya tidak mengerti.
Apakah secara teknis?
Teman-teman yang ada di markas.
Sudah mengajukan perubahan secara hukumnya.
Karena saya juga tidak.
Secara fisik juga hadir.
Di sana selalu.
Ini. Ya itu perkembangan.
Oke, jadi sekarang.
Masih sudah berubah nama.
Tapi belum tahu bagaimana kemudian.
Oke, nanti saya akan ke Mas Nyarwi.
Menanggapi seperti apa sih kemudian apa namanya.
Politik tagar ini.
Ada yang baru tampaknya.
atau mungkin nanti dua ribu sembilan belas
Apa tadi Bang Habib?
Mewarnai Pilpres 2019.
Nanti kita akan ulas di Mas Nyarwi.
Tapi kita jeda terlebih dahulu, Prime News akan segera kembali saat lagi. Anda kembali di Prime News, saya ingin langsung ke Mas Nyarwi menyikapi sejumlah gerakan tagar yang baru saat tadi sudah kita bicara mengenai teknis ya, teknis ketika ada heboh-heboh mengenai gerakan 2019 Prabowo Presiden, kemudian dianggap siasat nakal. Tadi sudah menjelaskan masing-masing, Bang Habib juga sudah menjelaskan. Kalau kemudian ini
Presiden. Seberapa efektif kemudian ini, Mas Nyarwi, ketika tadi Bang Habib mengatakan bahwa ini bisa jadi menjadi gerakan yang baru setelah ganti presiden dianggap kurang elegan dan lain sebagainya karena
Seperti itu. Nah, setelah itu disusul juga ada yang.
Pak Prabowo juga, Prabowo satu dan seterusnya, banyak sekali.
Nah, cuma yang membedakan adalah.
Kontroversi itu tidak sekuat.
Di tahun 2014.
Kenapa? Karena pemicunya salah satu.
Yang kita tahu juga itu adalah.
Tagar 2019 ganti presiden.
Dan itu menyasar pada kira-kira ya.
Kelompok-kelompok yang tidak setuju.
Atau anti kepada Pak Jokowi, kira kira begitu.
Nah, di sini kemudian.
Ada beberapa hal yang perlu kita.
Baca ulang. Yang pertama adalah begini.
Partisipasi dan ekspresi politik ya.
Sebenarnya kan tagar itu bisa.
Dilihat sebagai arena partisipasi politik.
Tapi sekaligus juga bisa dilihat sebagai instrumen.
Kampanye politik atau instrumen.
Di dalam memainkan isu isu politik.
Membangun narasi politik. Nah, di banyak
Negara itu bukan tagar.
Tapi akun akun kandidat itu partai.
Juga secara resmi yang kemudian memainkan.
Political narasi melalui tagar.
Nah, di kita ini kan di luar itu.
Karena juga partai.
Sebagai institusi kurang relatif kuat ya.
Kemudian bergerak di komunitas relawan.
Tadi Bung Boni bicara soal.
Pelembagaan partai politik.
Organisasi partai politik yang belum terlalu mengakar.
Dukungannya belum terlalu kuat.
Nah, problem yang muncul kemudian adalah begini.
Karena diusung oleh kelompok kelompok.
Volunteerisme. Di situ kemudian.
Atau isu terkait dengan legalitas.
Itu menjadi pertanyaan.
Dan itu bisa dipersoalkan dan itu terkait dengan.
Undang-undang ya. Dan kemudian di sini.
Juga terkait dengan apa bentuk.
Dari asosiasi atau perkumpulan atau.
Dan itu terkait dengan ada undang-undang.
Ormas yang mengatur ya kan.
Di situ ada kemudian tafsir atas pasal pasal.
Tadi Mas Habibur Rahman sudah menjelaskan.
Kenapa misalnya itu.
Nakal misalnya karena salah satunya.
Argumennya misalnya pasal.
Di Undang-Undang Ormas tadi misalnya. 59. Ya, 59. Nah.
Di sini sebenarnya begini ya.
Kita harus memahami dua hal. Yang pertama adalah.
Sebagai ekspresi politik itu sebenarnya.
Ya ini bagian dari kebebasan.
Berpendapat, berserikat, berkumpul.
Dan itu ada di undang undang.
Cuma kemudian karena ini bermain.
Di arena politik ya tentu legalitasnya.
Dan jenis kelaminnya harus jelas.
Siapa yang bertanggung jawab di dalam asosiasi.
Dan perkumpulan itu. Nah, maka.
Ketentuan undang-undang mungkin akan sedikit.
Membantu untuk ke sana, tetapi tentu.
Jangan sampai membatasi ekspresi ekspresi itu.
Nah, voluntarisme tadi disampaikan.
Bung Boni itu juga sebenarnya positif.
Bagi demokrasi ya. Tapi juga.
Dalam artian begini, sejauh mana.
Itu bisa menstimulasi.
Partai, kandidat, capres ya itu.
Memaksimalkan perbaiki dirinya untuk.
Berkomunikasi secara langsung ke publik.
Karena ini fenomena tren penggunaan tagar.
Itu bukan hanya di kita. Oke, kalau namanya 2000.

Elegan lebih baik nggak dibanding dengan ganti presiden?
Jelas, kalau itu lebih clear.
Lebih clear ya, karena sudah jelas orangnya siapa.
Dan mau ke mana?
Jadi ya dibandingkan yang kemarin.
Kan kira kira orang bisa menafsirkan.
Banyak hal sampai ada tafsir makar segala.
Itu artinya keberanian dari kelompok.
Pak Prabowo dan pendukungnya ya.
Untuk ke sana.
Oke, baik, silakan Bang Boni menanggapi sebelum nanti ke.
Jadi begini, sebetulnya kan politik itu.
Selalu beradaptasi dengan konteks.
Jadi pelembagaan dukungan.
Masyarakat. Menurut saya itu.
Konsekuensi yang tidak bisa dihindari.
Dari kemajuan demokrasi.
Dan sebagainya. Dan itu terjadi di seluruh dunia.
Dan dalam demokrasi.
Yang sudah ditandai oleh.
Kemajuan teknologi, internet dan segala macam.
Itu permainan simbol.
Itu hal yang sangat penting.
Maka ada orang bermain dengan.
Warna baju, ya muncul baju kotak-kotak.
2014, terus kemudian.
Di Jerman juga kita lihat.
Permainan warna juga dari kelompok.
Oposisi yang menentang Merkel ya.
Terus kemudian di Thailand.
Dulu kita lihat sepanjang.
Biasa. Tetapi di balik seluruh
Dinamika ini menurut.
Saya yang harus tetap dijaga adalah.
Visi bersama untuk menjaga.
Negara ini sebagai satu sistem politik.
Ideologi negara sebagai landasan.
Sebagai roh sebuah.
Bangsa sebagai kerangka berpikir.
Sebagai jiwa dari sebuah negara.
Bangsa. Dan di sanalah kemudian.
Saya melihat dasar kenapa misalnya.
Tagar ganti presiden 2019.

Pak Habibur Rahman boleh jelaskan.
Tapi saya melihatnya.
Yang menjadi persoalan di sana.
Bukan format dari gerakannya.
Karena gerakannya itu ya bagian dari.
Demokrasi. Saya akui dan saya hargai.
Bagian dari demokrasi.
Tetapi kontennya, motifnya.
Dan pelakunya, makanya saya bilang.
Kalau motifnya adalah ingin memperkuat.
Ideologi syariah di dalam sistem.
Demokrasi, maka kita
Bakal tahu ini tujuannya ke mana.
Ingin mengganti sistem negara nih.
Itu yang sempat Bang Boni katakan bahwa.
Tagar 2019 ganti presiden ini kawin dengan.
Berdasarkan pengamatan saya, orang-orang.
Perkawinan yang sangat.
Mesra antara Khilafah dengan PKS misalnya.
Dan itu kelihatan dalam bentuk.
Simbol, misalnya ada spanduk di Jawa Barat.
Ada muka Pak Mardani, simbol.
PKS di bawah ada tulis saatnya.
Khilafah ditegakkan dan sebagainya. Silakan.
Itu dipersoalkan bahwa spanduk itu bukan dari.
PKS. Tetapi kan kami sebagai peneliti.
Pengamat melihat apa yang
Fakta, bukti-bukti material.
Yang kelihatan. Dari situ kita.
Menarik interpretasi. Sehingga saya
Pikir jangan bermain di
Wilayah apakah ini demokratis apa enggak.
Itu jelas demokratis itu gerakan. Tapi kontennya ya.
Dan pelakunya siapa?
Pelakunya itu adalah.
Kader PKS sendiri pimpinannya.
Ali Mardani Sera dan juga.
Pentolan-pentolan kelompok radikal.
Oke, baik. Saya ingin.
Bang Habibur Rahman menanggapi kalau konten.
Apa bedanya dengan
Ganti presiden dan kekhawatiran kekhawatiran.
tadi sampaikan oleh bang boni apakah kemudian ini betul betul
Berbeda. Yang pertama.
Underline bahwa kita juga.
tidak memandang dua ribu sembilan belas
Ganti presiden ada tendensi.
Makar, ada tendensi khilafah dan lain.
Sebagainya yang negatif seperti itu.
Banyak sekali alasan.
Argumentasi hukum ya.
Baik dalam konteks.
Pembuktian monoistik maupun.
Dualistik itu jauh sekali dari itu semua.
Kalau saya orang hukum, mohon maaf.
Agak teknis, tapi setahu saya.
Dalam konteks hukum.
Baru bisa dipersoalkan.
Ketika memang nyata-nyata.
Dikatakan ini arahnya ke sana. Oke, saya.
Apa persoalan. Oke, saya mau ganti.
Sistem dengan sistem yang bukan.
Republik. Itu jelas. Tapi kalau baru.
Kita ini kan semua hal diatur.
Kita bersikap, pemerintah bersikap.
Pengamat bersikap tentu hanya harus berdasarkan.
Hanya berdasarkan asumsi-asumsi.
Jadi kalau itu asumsi memang menjadi masalah.
Nggak bisa. Jadi.
Saya sebetulnya nggak ada juga legal standing.
Yang terlalu kuat untuk.
Mengomentari itu ya. Itu.
Nah, selanjutnya saya hanya
Kalau yang konten Prabowo Presiden ini? Kita bicara 2019.
Prabowo presiden. Saya pikir.
Terkesan hardcore, tapi.
Benefit politiknya itu lemah sekali bagi.
Gampang dalam konteks media sharing.
Saja pemberitaan di media.
Pak Jokowi itu kadang-kadang bisa hampir 90.
Persen diberitakan.
Ada tim kami.
Yang melakukan penelitian ya, tracking.
Cuma 9%. Kenapa?
2019 ganti presiden itu.
Nggak memention nama Pak Prabowo.
Biar jutaan orang tiap hari teriak.
Itu dalam ya, makanya di apa namanya di.
Sekarang itu ternyata penting.
Jadi parameter juga.
Dan menjadi rujukan.
Akhirnya menjadi rujukan bagi banyak orang.
Dan itu mempengaruhi pada akhirnya.
Kemudian dalam konteks.
Tadi keeleganan bergerak.
Kalau kita mau bertarung.
Di ranah elektoral.
Ruang yang paling besar adalah.
Bagaimana kita merangkum.
Masyarakat yang moderat.
Karena yang ekstrim itu di kiri paling 10%.
Yang ekstrim hardcore paling 10%.
Ada 80% yang moderat.
Kalau karena target kita.
Perolehan suara ya, kita bukan mau revolusi.
Bukan mau bentuk pasukan.
Bukan begitu. Kita ingin.
Bikin pasukan yang sebanyak-banyaknya.
Masuk ke kotak suara.
Dan berpengaruh terhadap.
Jadi saya pikir yang.
Yang lebih mudah lah yang akan lebih mudah.
jadi ya dua ribu sembilan belas prabowo presiden ini
Mungkin kalau memang ada yang mendesain.
Hanya karena apa dengan menghambat 2019.
Ganti presiden itu juga salah ini menurut saya.
Karena ngaruhnya itu kecil.
Nggak ngaruh ya menurut saya.
Nggak kecil ya.
lebih kecil daripada langsung
Tapi kurang signifikan ya.
Mohon maaf, saya nanti ada yang salah paham.
Nggak enak juga.
Kita nggak boleh apa namanya begitu juga.
Tapi nggak sedahsyat kalau Prabowo presiden.
Makanya saya bilang waktu itu kan.
Ini cinta PKS ini nggak tulus.
Ini cinta setengah hati.
Kalau benar mencintai Prabowo kan harus jelas dong. Oke.
Baik, Mas, untuk dapat elektoral.
Dan sejauh apa kemudian.
Prabowo presiden bisa memobilisasi massa.
benar nggak tadi kata bang habib
nanti dijawab mas jarugang
Kita harus jeda terlebih dahulu.
prime news akan segera kembali
Nggak sabar. Iya. Bang Ahmad.
Kembali di Prime News, saya ingin langsung ke Mas Nyarwi.
Mana jadi betul tidak kata Bang Habib ini?
Bahwa memang lebih sukses kalau pakai nama presiden sebut langsung Prabowo gitu.
Sebenarnya data Mas Habib ini mengkonfirmasi beberapa tesis yang selama ini berkembang.
Yang disebut dengan tren yang disebut dengan personalisasi politik.
Nah, personalisasi politik itu berjalan di dua lini ya.
Satu, lini pada level di mana institusional politik itu makin lemah.
Sementara aspek figur atau individu pemimpin politik itu lebih dominan di berbagai arena politik.
Yang kedua adalah isu isu yang terkait dengan aspek personal, person, karakter, nama, brand, brand personality itu.
Itu lebih menguat dibandingkan kepartean.
Nah, salah satu contohnya tadi misalnya.
Dengan tagar ganti presiden, memang salah satunya daya magnetik elektoral Pak Prabowo misalnya nggak terangkat.
Tapi dengan 2019 Prabowo presiden itu lebih menarik, lebih punya daya magnetik untuk menarik elektoral.
Maka tadi cerita Mas Habib misalnya itu mengkonfirmasi itu sebenarnya.
Nah, memang kecenderungan tren itu juga ada sisi positif dan negatifnya.
Sisi positifnya adalah membangun daya ikat dari elektorat kepada kandidat di sini capres cawapres.
Yang tadi misalnya kenapa yang sebelumnya ganti presiden kok nggak ada benefit insentif elektoral ke Prabowo Sandi.
Tapi sementara ini kok mulai ada misalnya.
Nah, aspek kedua juga meningkatkan simpati dan aspek mobilisasi dari pendukung, misalnya relawan untuk ke sana.
Tapi juga ada konsekuensi negatifnya yang mungkin juga.
karena ini juga negatif
Tagar ini pasti akan bersanding atau berinteraksi dengan tagar yang lain.
Misalnya Jokowi dua periode dan seterusnya itu.
Nah, di sini kemudian ketika pertarungan antar tagar itu memancing, mengaduk-ngaduk.
Bisa jadi pada kontennya ya yang saya maksudkan bukan tagarnya tapi konten konten.
Political naratif dan story, political storytelling yang dibangun dalam tagar itu.
Yang kemudian bisa bersinggungan dan bisa mendiskreditkan atau memojokkan salah satu capres-capres yang diserang misalnya.
Nah, ada istilah apa bukan hashtagging.
Jadi hashtag yang bisa di hijack oleh kelompok lawan.
Dan itu sudah beberapa tren dalam pilpres di Amerika 2016 yang lalu gitu loh.
Dalam artian harus siap-siap juga Mas Habib.
Nanti suatu saat dengan hashtag itu kontennya juga bisa jadi akan diwarnai dengan apa misalnya.
Hal yang mungkin negatif juga.
Dan dalam arti menyerang personality dan seterusnya.
Dan itu juga akan terjadi pada hashtag yang lain.
Termasuk kubu Pak Jokowi juga begitu.
Dan ini kemudian para pendukung yang kemudian menjadi.
Bisa jadi die hard ya.
Yang saya maksudkan di sini daya di masing-masing pendukung di situ.
Kadang kontrol emosi dan seterusnya itu tidak bisa di-manage dengan baik.
Apalagi misalnya terjadi konvergensi antara hashtag ini dengan mobilisasi real yang terjadi di lapangan.
Nah, itu yang kemudian kemarin kita punya pengalaman soal ganti presiden.
Itu hashtag ganti presiden juga terjadi kan antara kelompok pro dan kontra dan di lapangan.
Jadi saya bilang gini, sebetulnya kan yang menjadi masalah ini adalah koherensi berpikir.
dalam berpolitik menurut anda
Dalam berpolitik berdemokrasi itu kan kita harus berpatah pada konstitusi.
Ada konstitusi, lalu kemudian ada aturan main teknis-teknis yang sudah diatur dalam undang-undang dan segala macam.
Lalu ada pemainnya itu partai politik, ada kelompok non partai dan segala macam.
Dan ada tujuan bersama yang berpaduan dengan harapan masyarakat.
Dan dalam ekspektasi itulah ada kebutuhan masyarakat.
Kepentingannya apa, tuntutan dia apa, permasalahan mereka apa, dan segala macam.
Nah, yang menjadi masalah di dalam gerakan ganti presiden.
Ini kan orientasinya itu bukan pada kepentingan umum yang dipahami oleh Undang-Undang Dasar.
Dan juga kita melihat ada tendensi untuk mendekonstruksi Pancasila.
Untuk menghidupkan kembali Piagam Jakarta dan sebagainya.
Silahkan itu dibantah, tapi kan perlahan lahan bukti bukti mulai muncul.
Dan sekarang juga sudah beredar video ada pimpinan HTI yang juga di sana ada Pak Ali Mardani Sera juga.
Mereka teriak soal ganti sistem dan sebagainya.
Artinya ini bukan asumsi lagi dan kita tidak pernah berasumsi sih kalau soal ini.
Tetapi maksud saya bahwa seberapa sengit pun proses elektoral itu, yang harus kita jaga adalah ideologi negara pertama.
Peradaban demokrasi harus dijaga, kepentingan umum harus dijaga.
Nah, kalau kita deklarasi tagar ganti presiden heboh dan memancing benturan sosial yang cukup beresiko besar terhadap kepentingan masyarakat, ketertiban umum.
Ya tentu saja institusi keamanan harus bertindak.
Oke, tapi kalau kemudian kelompok Pak Prabowo sekarang mulai mungkin ya, mungkin mulai berganti ke 2019 Prabowo Presiden.
mungkin bang baudet juga lebih setuju ya dengan dengan nama ini ya
Nama ini ya? Gini loh, kan demokrasi itu kan fair ya, head to head, ini kan dua orang, dua kandidat nih, head to head.
Saya pikir akan pertempuran ini menjadi sesuatu yang sangat mendewasakan masyarakat ketika menjadi pertempuran track record, pertempuran gagasan,
Pertempuran visi, misi, gagah ideologi, ide mereka. Ya, artinya di sanalah kita bermain.
Soal nanti masyarakat menilai yang seperti apa, ya tergantung kekuatan dari tim kampanye untuk melakukan baik dari segi branding maupun juga dalam mentransfer gagasan itu kepada publik dengan cara-cara yang tepat konteks.
Jadi kalau kita bermainnya dengan cara yang tidak fair, ya dengan menyusup misalnya memanfaatkan simbol agama sebagai modal politik.
Suro, musola, masjid sebagai ruang kampanye dan sebagainya. Ini jelas merusak peradaban.
Gini loh, artinya saya memperhatikan dan saya juga menerima jutaan makian di media sosial, di Twitter, di mana mereka mengklaim sebagai umat Islam dan seterusnya. Padahal umat Islam Indonesia adalah umat Islam yang inklusif, yang toleran, yang moderat. Dan bangsa ini dengan sejarahnya yang panjang dibangun di atas fondasi bernama Islam.
Itu tidak bisa dipungkiri.
Tetapi bukan Islam yang ideologi baru datang belakangan, Islam transnasional yang membawa ideologi Wahabiyah yang membenarkan radikalisme.
kembali ke konten lagi ya bang ya yang tadi saya sampaikan
Artinya janganlah kita mempermainkan simbol simbol yang merusak.
Bang Habib, kalau ke depan kalau kemudian ganti presiden kemudian menimbulkan beberapa polemik, kalau yang Prabowo presiden ini akan bagaimana nanti pola sosialisasi ke masyarakatnya? Apakah sama deklarasikan di Lampung ramai juga ya?
Saya pikir ya, kita juga perlu flashback juga ya.
Kalau 2019 ganti presiden dikait-kaitkan dengan khilafah dan lain sebagainya, kemudian direpresi, ditolak dan lain sebagainya.
Tapi faktanya 2019 Prabowo presiden juga ditanggapi dengan negatif, terutama dari menteri yang jelas-jelas orang dari apa namanya berlatar belakang partai.
Pendukung pemerintah ya.
Bisa kita ini juga mungkin Pak Boni sebagai pengamat tentu punya dasar argumentasi yang kuat.
Tapi bisa jadi ada orang juga yang memanfaatkan analisa analisa tersebut hanya demi hasrat mempertahankan kekuasaan saja.
Ini menteri latar belakang partai tertentu.
2019 apa namanya ganti presiden dipersoalkan.

Padahal pasalnya nggak nyaman.
Jadi kalau dibilang siasat nakal menolak jelas.
Yang nakal itu yang ngasih, yang bisikin menteri salah gitu loh.
Memiliki nama yang sama dengan nama pemerintahan.
oke kita coba lihat dulu
Seolah-olah kami ini, mohon maaf Pak.
Jangan mentang-mentang kami ini di luar kekuasaan, ya kan.
Bikin ini salah.
bikin ini salah
Bikin ini salah gitu loh.
Sementara jelas kan.
Ini Barajp walaupun belum ini masih ada, masih status terdakwa.
Oke, kita lihat ada pernyataan dari Yasona Lauli mengenai polemik.
Apa namanya, penggunaan kata presiden di sejumlah relawan-relawan.
Ada di grafis yang kita sudah cuplik.
Bisa saya ditampilkan mungkin di belakang layar.
Apa kita tunggu ini dulu?
Bang Habib, ada cuplikannya.
Tapi mungkin minta dikonfirmasi ke Pak Menteri ya.
Ini kan Pak Boni prakteknya sudah berubah.
Tapi ini masih terdaftar di AHU online.
Pesan nama perkumpulan masih keluar ini.
Oke, itu masih keluar di situ ya. Masih keluar.
Terakhir yang kami tahu bahwa Pak Yasona sudah mengatakan akan membubarkan semua.
Akan, akan, akan.
Kalau kami langsung nggak boleh, kalau ini masih ada gitu loh.
Jangan menterinya.
Mas Nyarwi terakhir singkat saja.
Apa kesimpulan Anda mengenai perang tagar dan juga perubahan pola mungkin ya?
Yang akan dilakukan oleh kubunya Pak Prabowo Sandi?
Ya, yang jelas begini.
Ini terjadi tadi saya ulang ya.
Terjadi personalisasi politik ya.
Tapi personalisasi politik di sini bukan hanya pada level apa istilahnya.
Menguatnya peran individu aktor politik dalam lembaga institusi politik.
Tetapi juga menguatnya nama nama dan karakteristik kandidat, brand, personal brand kandidat di dalam arena kampanye politik.
Nah, ini kebetulan juga tumbuh seiring dengan media sosial media.
Dengan adanya tagar.
Tagar itu salah satunya kekuatannya kan bukan hanya networking ya.
Menyatukan menjadi agregat dari munculnya diskursus ya.
Tetapi juga di situ memunculkan, memberikan peluang untuk berekspresi secara bebas.
untuk berekspresi secara bebas
Dari siapa saja bisa partisipasi di situ.
Nah, yang kemudian kita tidak bisa, inisiator tagar salah satunya tidak bisa memanage adalah siapa saja yang bisa berpartisipasi dan kira-kira model apa, konten apa yang akan di.
di bawah ya
Nah, salah satunya adalah yang terkait dengan aspek aspek emosional.
Karakteristik dari personalisasi politik itu juga kecenderungan orang menggunakan istilah.
Itu juga paling dominan di satunya gini.
Presiden dalam konteks 2019 ganti presiden, di sini presiden sebagai person, bukan institusi.
Sementara misalnya Pak Menteri, dugaan saya itu institusi ya, yang terkait lembaga kepresidenan itu institusi, bukan person.
Nah, person di sini itu kan bisa dibaca presiden sebagai kepala negara itu posisinya beda dengan presiden kepala pemerintahan.
dan itu tafsir orang bisa macam macam
Iya, tapi saya setuju.
Singkat saja Bang Boni gimana?
Pendapat Pak Habibur Rahman saya pikir benar juga.
Artinya gini loh, aturan itu kan berlaku sama untuk semua.
Kita juga siap menerima konsekuensi dari aturan ini. Karena setahu saya, itu yang saya bilang tadi, bahwa begitu undang-undangnya keluar di
Tapi sebenarnya justru jangan ganti nama, udah benar, namanya udah benar.
biar sama sama gitu ya pak
Tapi kami boleh juga.
udah benar gak ada yang salah
artinya gini lah artinya
Ada yang salah.
Apa pun konsekuensinya tentu Barajp siap menerima resiko itu.
Sama seperti halnya Bung Habibur Rahman juga menerima resiko bahwa ditolak gitu.
Kita tunggu seperti apa nanti kejelasan hukumnya tentu bagi terutama bagi juga gerakan Prabowo Presiden ini 2009 Prabowo Presiden yang diinisiasi oleh Bang Habibur Rahman.
Terima kasih, mudah-mudahan semua konten yang baik yang akan disampaikan untuk Pilpres 2019 nanti kita berharap.
Semuanya damai dan juga aman.
Terima kasih banyak Bang Habibur Rahman, Bang Boni, terima kasih, Mas Nyarwi, terima kasih.
Prime News akan segera kembali saat lagi.
Tetaplah bersama kami.